Sesaat lagi Anda akan menyaksikan spesial segmen di Indonesia Aja.
Pesona alam Danau Toba menyimpan banyak daya tarik wisata.
Hamparan air jernih, udara yang sejuk, dan bentang pegunungan hijau nan memesona.
salah satunya danau sidi honi yang terletak di ketinggian satu tiga ratus meter

Meter di atas permukaan laut, tepatnya di Pulau Samosir.
Pulau Samosir terbentuk dari letusan hebat Gunung Api Purba.
Danau di atas danau, Sidihoni ini kini menjadi salah satu pesona pariwisata di Sumatera Utara.
Danau Sidihoni menjadi salah satu tujuan wajib saat berwisata ke desa wisata Huta Tinggi.
Kabupaten Samosir, Sumatera Utara.
Lokasinya dapat ditempuh sekitar 2 jam perjalanan darat dari Bandara Silangit atau 6 jam perjalanan dari Kota Medan.
Selain keindahan alamnya, desa wisata Huta Tinggi terkenal dengan kuliner khas dan budaya lokalnya.
Setibanya di desa Huta Tinggi, saya disambut alunan gondang Batak.
Seni musik khas Batak ini dimainkan para pemuda-pemudi desa Huta Tinggi.
Untuk menyambut kedatangan tamu.
Anda pun bisa belajar musik dan tarian tradisional di sini.
Saya diajari cara memainkannya.
Saya juga dijamu salah satu kuliner unik, yaitu mie gomak yang kerap disebut spaghetti Batak.
Masakan ini berbahan dasar mie lidi.
Yang dimasak memakai santan dengan aneka bumbu seperti andaliman, kecombrang, atau kacang tanah.
Jika Anda ingin singgah menikmati suasana alam pedesaan di Huta Tinggi, ada berbagai pilihan homestay.
Salah satunya rumah panggung ini.
Bangunannya terbuat dari kayu dan terdapat ukiran menarik.
Saat akan memasuki rumah, Anda harus menunduk.
Yang dalam budaya Batak sebagai simbolis menghormati pemilik rumah sebelum masuk.
Anda bisa menginap di homestay seharga Rp125.000 semalam.
Yang tentunya sudah menerapkan protokol kesehatan yang ketat.
Kita memang bersyukur sekali dapat bantuan dari Kementerian Pariwisata.
Ada beberapa fasilitas yang kita dapat seperti tempat tidur, terus untuk spring bed.
Setiap homestay itu kita data memang.
Kita ada 8, di sini memang ada 3. Ya.
Untuk setiap tahunnya memang kita selalu, kalaupun tidak datang tamu.
Tapi kita harus tetap selalu menyimpan, merawatnya agar.
Gimana ya Pak, fasilitas yang diberikan itu harus kita jaga.
Ada kuliner khas lain yang wajib dicoba di Desa Huta Tinggi.
Yaitu Dalini Horbo atau keju yang terbuat dari olahan susu kerbau.
Selain merasakan nikmatnya Dalini Horbo,
Wisatawan yang berkunjung ke sini bakal disuguhi sensasi membuat keju bercita rasa tradisional.
Desa Huta Tinggi Samosir ini terkenal dengan olahan keju tradisional yang enak banget. Nah,
Salah satu aktivitas seru yang bisa kita lakukan di sini adalah kita bisa ikut memerah langsung susu kerbau.
Nah, saya mau tanya langsung dengan bapaknya, gimana kita caranya merah susu kerbau.
Caranya harus gini-gini aja beratnya.
Setelah susu diperah, ditambah dengan daun alu-alu alias aloe vera yang membuat aromanya semakin sedap. Peras ini.
Lalu dimasak di atas wajan hingga matang dan menggumpal.
Menjadikan susu kerbau ini setelah dimasak jadi kental.
Makanya mereka dahulu menggunakan yang namanya alo-alo.
Terus ada juga yang menggunakan getah pohon beringin.
Yang berikut ada juga yang menggunakan batang serat nenas.
Udah jadi nih, keju kerbau dari susu yang saya perah tadi pagi.
Masyarakat sini menyebut makanan ini namanya Dali Nihorbo.
Atau memang artinya keju kerbau.
Caranya setelah dimasak juga kita pakai daun singkong.
Supaya dia lebih mantap rasanya.
Empuk banget dan masih hangat.
Legitnya rasa keju dari susu segar ditambah serat dan aroma daun singkong.
Menjadikan Dalini Horbo makanan tradisional Huta Tinggi yang sangat menggugah selera dan bergizi.
Dalini Horbo menjadi kuliner wajib saat berkunjung ke sini.
Dengan beli kreatif lokal.
Anda turut membantu warga sekaligus bangga buatan Indonesia.
Huta Tinggi sudah menerima tamu wisatawan bahkan dari mancanegara sejak tahun 2004.
Rata-rata kunjungan turis asal luar negeri sebelum pandemi mencapai 200 orang setiap tahunnya.
Meski desa wisata Huta Tinggi sepi pengunjung di masa pandemi.
Masyarakat desa optimistis.
Inovasi yang dilakukan.
Mampu membangkitkan kembali gairah wisata di Pulau Samosir.
Kalau di masa pandemi kan agak surut ya Pak semangatnya memang.
Namun cara saya untuk membuat mereka semangat adalah saya sering membawa teman-teman.
Entah itu anak-anak sekolah di sini.
Jadi kita sekarang menjual paket untuk anak sekolah.
Jadi walaupun kita tidak bisa mendatangkan tamu luar,
Tapi tamu lokal di sini bisa kita datangkan dengan prokes kita ya.
Gitu kan, Pak.
Semangat untuk maju.
Pesan yang saya tangkap dari perjalanan ini.
Pegiat wisata antusias belajar.
Beradaptasi, serta terus meningkatkan kemampuannya.
Pesona keindahan alam terbaik dan keramah tamahan warga di Desa Huta Tinggi.
Hanya akan Anda dapatkan di Indonesia aja.
Anda telah menyaksikan special segmen di Indonesia Aja.